Warga perumahan Citra Garden 1 Extension Kalideres, Jakarta Barat digemparkan.
Dengan ditemukannya 4 orang yang tewas di dalam satu rumah.
Penemuan 4 jenazah berawal dari warga serta petugas PLN yang mencium bau tak sedap.
Dari dalam rumah sejak 3 hari lalu.
Warga kemudian membongkar paksa rumah dan menemukan 4 penghuni rumah dalam kondisi membusuk. Dari hari Senin kurang lebih, tetangga sebelah dia lapor pukul 5.30 subuh, saya mau berangkat kerja setengah, ya kurang lebih 5.30 pagi. Katanya ini ada bau bangke. Ya sudah, nanti kita.
Saya bilang. Kepolisian Sektor Kalideres bersama Satreskrim Polres Jakarta Barat dan Resmob Polda Metro Jaya.
yang tiba tiba berjalan
Tiba di lokasi langsung menggelar olah kejadian perkara.
Pada saat dibuka, ditemukan ada 4 jenazah di dalam, 2 laki-laki dan 2 perempuan.
Dari keempat jenazah, polisi juga mengamankan sejumlah barang bukti berupa baju korban,
Telepon genggam, buku rekening, dan buku catatan.
Keempat jenazah sudah dievakuasi ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
kepolisian juga mengambil alih alih daging dalam mobil
Otopsi.
Enggak, enggak.
Sementara pada Kamis siang, kerangka manusia ditemukan di parit.
Di Jalan Raya dekat pintu tol Serang Timur, Kota Serang, Banten.
Petugas kepolisian bersama tim forensik RS Bhayangkara Banten.
Yang mendatangi lokasi langsung melakukan olah TKP.
Proses evakuasi mengalami kesulitan karena beberapa tulang sudah berserakan.
Usai terkumpul meski tidak utuh seluruhnya.
Kerangka kemudian dibawa ke RS Bhayangkara Banten untuk diautopsi.
Datang ke TKP, kami memeriksa dan mengevakuasi daripada mayat tersebut.
Untuk dilakukan otopsi lebih lanjut oleh ahli forensik.
Pihak kepolisian sektor Cipocok Jaya yang menangani kasus ini.
Masih mengumpulkan bukti dan memeriksa sejumlah orang.
yang sehari-hari beraktivitas di sekitar lokasi.
Termasuk memeriksa rekaman CCTV di sejumlah titik.
Di dekat lokasi penemuan korban untuk mengungkap identitas dan penyebab kematian korban.
Tim Liputan CNN Indonesia.